Pada pidatonya di depan ribuan pendukungnya pada hari Rabu waktu setempat, referendum pengubahan nama Makedonia ini akan menjadi langkah pertama dibukanya perbaikan hubungan dengan Uni Eropa dan NATO, termasuk negara tetangga mereka, Yunani.
Kedua negara tersebut telah sepakat untuk pengubahan nama Makedonia pada bulan Juli lalu.
Pada perjanjian tersebut, negara yang merupakan bekas bagian dari Yugoslavia tersebut akan berganti nama menjadi Republik Makedonia Utara untuk membedakan namanya dengan Provinsi Makedonia yang terletak di utara Yunani. Kita ke Chile. Para pekerja konstruksi di Santiago, Chile memiliki cara unik untuk menghilangkan stres. Mereka meluangkan waktu sejenak dan memukul drum bersama demi melepas penat saat bekerja. Ratusan pekerja konstruksi ini
Dipimpin oleh musisi Chile Pedro Grenier. Grenier yang memimpin sesi terapi drum di kota-kota Chile lainnya mengatakan bahwa bermain drum bersama-sama dalam kelompok memberi para pekerja ini rasa saling memiliki.
Menurutnya faktor emosional sangat penting karena musik mengundang kebahagiaan dan getaran yang baik.
Banyak pekerja konstruksi memberikan respon positif dengan upaya ini.
Mereka mengaku langkah tersebut dapat membuat mereka keluar dari tekanan psikologis dan mental dari pekerjaan. Dan demikian CNN Indonesia.